Saudara, hingga kini Israel masih melakukan pertempuran sengit untuk menyerang militan Hamas di kota Rafah.
Flare menerangi langit malam di kota Rafah, Palestina pada hari Sabtu.
Israel berdalih penyerangan Rafah ini untuk memburu pejuang militan Hamas yang bersembunyi di wilayah ini.
Israel juga berjanji akan melancarkan invasi besar-besaran ke kota Rafah.